Aduh, Fikri ke mana ya?
Woi, woi, jangan kabur. Fikri, how are you? How are you? Fikri. Haikal, kamu pasti mau kabur lagi kan?
Pasti kamu memanfaatin kesempatan dari kesempitan kan?
Ini langsung kita tangkap aja dia.
Sekarang tuh aku mau ambil bola yang tadi aku tendang.
Alah, pinter banget kamu alasannya.
Langsung tangkap aja.

Haikal nih, Haikal nih. Lepas, emang kereta.
Direndam busa. Kok bisa? Ada busa, ada kedondong. Artinya? Ya bisa dong. Ya, kirain mau ngapain jawabannya. Ke mana kaburnya? Sana. Yang benar ke mana kaburnya?
anaknya sih lebih kecil dari ini ya

Peci, kalau nggak salah dia pakai baju warna kuning. Tadi dia kasih.
Dicari-cari sama Sobri. Terus dia ke arah mana sekarang? Ke arah sana, Pak Ustadz.
Belum lama kok. Ya udah, makasih ya, Lis ya. Ustadz cari.
Dia dulu ya. Assalamualaikum. Sama-sama Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Udah, jangan berantem. Udah. Sudah nggak boleh.
Astagfirullahaladzim. Maaf, maaf, maaf. Bantuan. Iya, nggak apa-apa. Oke. Kamu sih. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu mirip banget kayak ponakannya Kiai Amin, pengasuh Pondok Pesantren Kunanta. Memang betul. Ini saya Bella.
Sepupunya Ustazah Nurul. Ustazah Bella? Iya, keponakannya Kiai Amin. Oh, keponakannya? Ini saya mau ke pesantren abis ini. Oh, mau ke pesantren? Iya. Oh, sebentar. Ustadz Ridwan ya? Iya. Ya udah, kalau gitu para santri bantuin barang-barangnya Ustazah. Ya, makasih banyak ya. Ustadz, apelnya. Oh iya, Maaf. nah. Apelnya masukin. Udah. Oke. Ayo, ayo, mari. Mari.

Ya lupa eh. Bella. Ah, Ustazah Bella. Ini Ustadz Musa kan? Ulala, udah tahu aja. Saya.

Benar, Ustaz. Kalau gitu Ustaz Ridwan, biar saya yang mengantar Ustazah Bella ini menuju pondok pesantren.
Kunanta. Ustadz mendingan cari Fikri deh sampai ketemu.
mau saya hantar ke pondok pesantri kunanta kan
Sekarang dia lagi kabur. Anaknya sih lebih kecil dari ini.
Warna kuning terakhir. Nama.
Ya udah kalau begitu.
Bantu Ustadz Ridwan untuk nyari Fikri ya. Assalamualaikum. Ustadz. Ya, berubah pikiran ya? Berubah pikiran pasti, ya kan? Berubah.
Hari ini kita akan kedatangan ustazah pengganti Ustazah Nurul.
Insya Allah sebentar lagi beliau akan datang.
Tapi sebelumnya nih.
Kita dengarkan dulu dongeng dari Mpok Siti.
Beliau akan bercerita.
Kalian dengarkan baik-baik.
Mudah-mudahan ada manfaatnya yang bisa kita ambil.
Silakan Positi.
Anak-anak empok yang cakep.
Karena Ustazah Nurul nggak ada.
Mpo Siti ngisi keluangan sedikit ya.
Di sini Mpo Siti mau cerita ini.
Dongeng tentang pedagang buah yang culas.
Jadi di sini ada seorang tukang buah yang berjualan dengan curang.
Lu jangan lupa.
Jeruk yang busuk.
Lu taruh di bawah.
Yang bagus lu taruh di atas.
Bang, beli jeruk, Bang. Nah, gitu.
Manis nggak, Bang, jeruknya, Bang?
Manis dong.
Beli, Bu, jeruknya, Bu.
Yang manis ditaruh atas.
Yang busuk ditaruh bawah, Bu.
Jangan ikut campur lo ya.
Tapi emang bener kan?
Coba buka, Bu.
Wah, busuk semua.
Tuh kan bener kan?
Akhirnya ketemulah si tukang buah itu dengan si anak soleh.
Dan terjadilah perkelahian.
Aduh, Fikri ke mana ya?
Woi, woi, jangan kabur.
Nih.
eh asap bu
Jatuh.
Kita ke sana aja yuk.
Mending kita ke sana ayo.
Pedang yang terhempas membuat si anak soleh itu bingung, terdesak.
Ya Allah, mau pergi mana lagi ini?
Lalu tiba-tiba si tukang buah itu menodong pedangnya ke anak yang soleh itu.
tidak daiya tidak
kamu masih menunggutekanku
kamu sih vogel aja ya